Program pengentasan kemiskinan tidak pernah absen menjadi janji kampanye calon gubernur.
Pemimpin Jawa Timur satu dekade terakhir mengklaim berhasil mencapai target pembangunan di semua bidang.
Mulai dari pendidikan, sosial, ekonomi, dan lain-lain.
Namun tetap saja tingkat kemiskinan Jawa Timur masih di atas angka kemiskinan nasional.
Di berbagai kesempatan, Gubernur Jawa Timur Soekarwo.
Menyatakan pekerjaan rumah terbesarnya dalam masa akhir kepemimpinan dua periodenya ini adalah.
Menurunkan angka kemiskinan Jawa Timur.
Berdasarkan data Survei Sosial Ekonomi Nasional.
Badan Pusat Statistik, angka kemiskinan Jawa Timur menurun dari 11,85% pada 2016.
Menjadi 11,2% pada 2017.
Meski begitu, angka kemiskinan Jawa Timur masih di atas angka rata-rata kemiskinan nasional.
Kemudian kita salah satu programnya adalah Jalin Kesra itu adalah mengajak mereka untuk menurunkan kemiskinan.
Tapi orang miskin dilibatkan di dalam proses itu atau partisipatoris.
Sehingga sampai bulan tahun 2000.
2017 kemarin bulan September.
Itu turun 11,20%.
Hitungan kita di bulan Maret ini.
Masuk kepala 10.
Dari jumlah penurunan kemiskinan di Indonesia,
Persen disumbang dari Jawa Timur.
Definisi penduduk miskin sendiri adalah
Penduduk dengan rata-rata pengeluaran per kapita per bulannya.
Di bawah garis kemiskinan.
Sedangkan di Jawa Timur,
Garis kemiskinan atau pengeluaran per kapita tiap bulannya.
Warga dengan tingkat pengeluaran di bawah garis kemiskinan.
Dianggap termasuk dalam kategori.
Menurut data terakhir Susenas BPS semester kedua 2019.
Dari 39 juta penduduk Jawa Timur.
Juta di antaranya masuk kategori miskin.
Dari 38 kabupaten kota.
Atau lebih dari 55% wilayah Jawa Timur.
Memiliki tingkat kemiskinan di atas rata-rata nasional.
Beberapa daerah yang merupakan kantong kemiskinan tertinggi.
Di Jawa Timur adalah.
Kabupaten Sampang, Bangkalan, Malang, dan Jember.
Kabupaten Sampang dan Bangkalan di Madura.
Masuk dalam kantong kemiskinan tertinggi.
Berdasarkan persentase jumlah penduduk miskinnya.
Yakni mencapai 23% dari jumlah penduduk.
Atau 225 ribu penduduknya masuk kategori miskin.
Sementara jumlah penduduk miskin di Malang.
sebanyak dua ratus delapan puluh empat penduduk miskin
84 ribu jiwa.
Dan Jember 266.000 jiwa.
Atau 11% dari keseluruhan jumlah penduduk kabupaten.
Faktor penyumbang terbesar kemiskinan di Jawa Timur adalah pangan.
Pengaruhnya terhadap garis kemiskinan mencapai 74%.
Karena itulah pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Mengupayakan bantuan beras.
Sebagai salah satu upaya pengentasan kemiskinan.
Pemerintah provinsi juga mengadakan program.
Seperti Jalin Kesra.
Jalan lain menuju kesejahteraan rakyat.
Dan Jalin Matra, jalan lain menuju mandiri dan sejahtera.
Yang di antaranya memberikan bantuan perangkat usaha.
Untuk keluarga miskin berpotensi.
Pengentasan kemiskinan di 38 kabupaten kota di Jawa Timur.
Membutuhkan sinergi antara pemerintah provinsi.
Dan pemerintah kabupaten kota di bawahnya.
Selain itu, perlu ada regulasi yang luas.
Bagi birokrat dalam pengambilan keputusan mendesak.
Agar tidak terjadi tumpang tindih kebijakan.
Antar kementerian yang berujung pada pemeriksaan oleh Badan.

Kali minta kebijakan ke pusat. Tapi regulasi kan sulit.
Mungkin dia berdasarkan peraturan menteri macam-macam itu.
Selain itu, perlu juga ada sinergi berbagai lintas SKPD.
Di tingkat pemerintah provinsi dan pemerintah kabupaten kota.
Terakhir, perlu ada dorongan bagi ekonomi informal.
Berdasarkan data pendapatan regional bruto Jawa Timur,
Persen pendapatan provinsi datang dari usaha mikro.
Kecil dan Menengah atau UMKM.
UMKM memiliki peran layaknya invisible hand atau tangan tak nampak.
Yang memperbaiki perekonomian, membuka lapangan kerja.
Dan pada gilirannya ikut mengentaskan kemiskinan.
Ada harapan besar bagi upaya penyelesaian kemiskinan di Jawa Timur.
Berlanjut di tangan pemimpin baru.
Lebih-lebih, dua kandidat gubernur saat ini cukup akrab.
Dengan masalah kemiskinan.
Khofifah Indar Parawansa pernah menjabat sebagai Menteri Sosial.
Sementara Saifullah Yusuf pernah menjabat sebagai Ketua Tim Penanggulangan Kemiskinan Jawa Timur.
Karena sesungguhnya pemerintah memegang peran tertinggi dalam
Pengentasan kemiskinan dan memanusiakan setiap warga negara.